Kita tinggalkan aktivitas Presiden Joko Widodo di Jawa Tengah, kita beralih ke Amerika Serikat.
Di museum ternama di New York, Metropolitan Museum of Art.
Menampilkan berbagai koleksi seni Islam yang berusia selama berabad-abad.
Selain pameran seni, museum yang dijuluki The Met itu turut menggelar diskusi selama 10 menit.
Membahas peninggalan seni dan ilmiah dari Timur Tengah selama ratusan tahun.
Menurut Ketua Departemen Kesenian Islam di The Met,
Pameran serta diskusi tentang peninggalan Islam ini diharapkan dapat membuka wawasan masyarakat.
Berbagai koleksi yang ditampilkan di museum itu berasal dari negara-negara.
Yang masuk ke daftar larangan perjalanan oleh Presiden Trump.
Itu tadi kan kita sudah melihat museumnya.

Sambungan Skype sudah ada Ginda Bastari, salah satu warga negara Indonesia yang saat ini sedang bersekolah di New York.

Dua kali puasa di sana atau baru satu kali puasa?
Oke, kemudian seperti
Apa suasana Ramadan di New York?
Apakah menurut Ginda ini sendiri ada perbedaan yang mungkin cukup mencolok begitu?
Mengingatkan Presiden Trump ini sekarang sudah menjabat sebagai presiden.
Dan kita juga tahu Trump ini cukup memainkan sedikit ketakutan umat Islam di sana.
Ada Islamofobia lah seperti itu.
Kalau saya pikir dengan kondisi yang sekarang justru menambah kedekatan antara umat Islam ya.
Karena di sini kan dari berbagai negara gitu ya.
Ada yang dari Pakistan, Indonesia, Malaysia, semua negara-negara.
Muslim, kebanyakan warganya ada di sini.
Jadi ada perwakilannya maksud saya.
Jadi justru kita semakin dekat gitu.
Jadi masjid-masjid itu pada saat berbuka menjadi tempat berkumpul.
Menjadi tempat menginformasikan berita-berita terkait keamanan maupun juga ya, beribadah seperti itu.
Jadi justru membuat kita semakin dekat.
Justru karena ada tekanan-tekanan, kemudian secara politik juga ditekan.
Ada gejala Islamofobia itu membuat masyarakat muslim itu.
Semakin dekat satu sama lainnya.
Tapi kalau kita bicara mengenai toleransi sendiri seperti apa?
Apa Ginda, kalau kita tahu kan Muslim di New York sendiri kan menjadi minoritas.
Bagaimana kemudian masyarakat lokal New York sendiri menghormati orang yang sedang berpuasa gitu?
Benar nggak sih ada foto-foto tersebar, ada warga Muslim lagi sholat jamaah, sholat Jumat?
Terus dijagain begitu sama warga lokal di sana, itu benar nggak sih?
Oh, jadi itu sangat benar, Mbak.
Jadi New York ini karena kebanyakan warganya itu.

Selesai sholat Jumat itu ada komunitas warga Yahudi gitu yang menyemangati kita gitu.
Jangan apa namanya untuk tidak saling membenci segala macam.
Jadi mereka bawa-bawa poster gitu, mendukung aktivitas kita dalam beribadah.
Dan juga mengucapkan selamat Ramadan gitu. Jadi memang.
Hal itu yang ditekankan juga oleh warga New York.
Pertama, toleransi itu memang sangat dijunjung di sini.
Oke, kemudian kalau soal makanan nih, berbuka atau sahur.
Biasanya makan makanannya tuh bikin sendiri kah?
Atau kan cari makanan halal cukup sulit ya di New York.
Seperti apa, Ginda?
Jadi di sini tuh kebetulan karena banyak sebenarnya, Mbak.
Kalau makanan halal di New York itu justru banyak karena.
Ibaratnya tuh wartegnya warga New York tuh makanan halal justru.
Jadi nggak susah untuk cari makan halal.
Nah, kalau untuk berbuka sendiri, jadi karena di sini juga banyak banyak masjid.
Jadi terkadang kita kalau datang ke masjidnya orang Nigeria ya.
Makanannya makanan Nigeria gitu.
Dan kebetulan Indonesia kan juga punya Masjid Indonesia di daerah Queens.
Nah, itu makanan kalau kita kangen makanan Indonesia ya kita datang ke sana gitu.
Jadi banyak pilihan.
Dan hampir tiap masjid itu.
Ya, mengadakan berbuka puasa bersama seperti itu.
Masyarakat Indonesia sendiri sering kumpul-kumpul nggak selama bulan suci Ramadan?
Mungkin bisa bikin kegiatan-kegiatan khusus, misalnya buka bareng.
Atau tarawih bareng gitu.
Dan juga nanti rencana saat Lebaran gitu.
Ada rencana-rencana khusus nggak nih warga negara Indonesia di New York, Gina?
Nah, untuk warga negara masyarakat Indonesia sendiri.
Mereka masih mengikuti budaya Indonesia.
Jadi memang ada yang namanya pesantren kilat untuk anak-anak kecil.
untuk anak anak kecil yang belajar gitu
Tiap akhir pekan itu mereka berkumpul di Masjid Al Hikmah, Masjid Indonesia.
Mereka belajar mengaji, mengajar apa namanya, menghafal Al-Quran seperti itu.
Dan biasanya juga tiap weekend itu ada buka puasa bersama.
Dan itu komunitas internasional diundang gitu.
Jadi memang masyarakat Muslim Indonesia itu terkenal.
Maksudnya orang-orang aware lah gitu tentang masyarakat Indonesia itu.
Banyak mayoritas muslim seperti itu.
Dan nanti pada saat Lebaran ya kita akan mengadakan Idul Fitri bersama.
Bareng-bareng dan.
Kebanyakan warga Indonesia di sini juga punya open house gitu.
Jadi seperti menandikan halal bihalal.
Silaturahmi kalau di Indonesia. Dan
Budayanya masih dipertahankan sama masyarakat Indonesia.
Dan makanan makanannya sendiri makanan makanan Indonesia yang dimasak.
Jadi membuat apa namanya orang-orang yang kangen jadi lebih nggak kangen lagi gitu ya.
Mengobati rasa kangen.
Ya kalau kangen makan masakan Indonesia ya datang aja ke buka bersama.
Ini kan waktu puasa di Amerika cukup lebih lama begitu daripada di Indonesia.
Mobilitas, apalagi kesibukan di Amerika kan juga sangat padat begitu ya.
Kemudian mengatur waktu, kemudian pola hidupnya agar tetap sehat pas lagi puasa.
Ini seperti apa, Ginda?
Ya, itu memang tantangan sih, Mbak.
Jadi total lama waktu untuk berpuasa di New York ini sekitar 17 jam.
Jadi kita tuh mulai puasa tuh jam setengah.
enam belas dan brian dan ginda kita tuh mulai puasa tuh jam enam belas

Kalau menurut saya sih, ya mungkin kalau berolahraga agak lebih sulit ya.
Karena kan siangnya panjang dan sekarang kebetulan lagi musim panas.
Kemarin itu suhunya sampai 36 derajat, jauh lebih panas dibanding Jakarta bahkan.
Jadi mungkin yang bisa diatur itu makanannya.
Jadi makanan yang ya kita pilih-pilih makanan yang bergizi.
Banyak makan sayur dan buah seperti itu.
Jadi itu aja sih yang bisa diatur.
Nah, kalau olahraga ya kita mesti khususkan mungkin.
Setelah berbuka, tapi kan sudah malam gitu.
Jadi juga jadi tantangan sendiri juga kalau berolahraga.
Jadi dinikmati aja gini ya, meskipun tantangannya lebih berat gitu ya.
Mudah-mudahan pahalanya juga lebih besar lagi karena tantangannya lebih berat ya berpuasa di negeri orang.
Terima kasih sekali lagi Ginda atas perbincangannya.
Mudah-mudahan puasanya lancar.
Selamat menjalankan ibadah puasa di sana.
Mudah mudahan nanti lebarannya juga tetap sehangat seperti di tanah air ya.